Kok gue gak sampai-sampai dari tadi ya?
Gue salah jalan ya?
Lah, kerjaan gini banget sih.
Kurang gak ya?
Masih dikit banget lagi.
Madam Pretty malah nyap nyap lagi.
Suruh balik, mager banget.
Please dong, jangan mati dong.
Pusing. Pintar banget lo, Shell.
Nyebelin banget tau gak lo?
Bener kurang ajar ya.
Benci banget nih sama nih daun.
Gue gak mau lagi ketemu sama lo.
Kenapa sih Shell seharian ini?
Aduh, gak boleh.
Karyawan gak ada yang becus.
Kerja aja gitu, lelet banget.
Madam Pretty nelfon siapa sih?
Sampai minik-minik segala kayak gitu.
Mana jauh banget lagi gue gak denger.
tidak ada yang bisa dihentikan
Halo, my mucho mucho love, keponakan tante satu-satunya.
Kamu di mana? Kamu udah standby kan?
Udah Tante, aku sekarang udah sesuai titiknya.
Barusan tante udah nyuruh si Michelle untuk cari kayu bakar di arah yang udah kita rencanain.
Dan tante yakin banget kita bakalan sukses.
Nah, sekarang tugas kamu memperlakukan yang terbaik untuk menyelamatkan Michelle.
Masih aja pakai kayu sakit.
Ih, aneh banget sih.
Pakai agak banyak gitu loh.
Semangat, semangat, semangat.
Kalau satu-satu gini nggak selesai-selesai.
Gemes banget bisa gak sih?
Kok pada gak kumpul, lama banget sih?
Gue udah gak sabar nungguin Michelle teriak ketakutan dan minta tolong.
Terus gue bakal datang sebagai pahlawannya.
Dengan begitu, gue yakin Michelle pasti maafin dan hutang budi sama gue.
Pasti dinosaurus lagi teleponan sama Madam Pretty tadi.
Dan dia manggil tante.
Jadi bener dong dugaan gue kalau dinosaurus ini ponakannya Madam Pretty.
Gak bakal gue biarin lo berhasil jalanin rencana busuk lo, dinosaurus.
Kok gue gak sampai-sampai dari tadi ya?
Gue salah jalan ya?
Nyampe camp coba dari tadi.
Ibu El takut.
Gue gak boleh banyak gerak.
Ini ular ya.
Yang di kaki gue.
Aduh, pelan-pelan.
Jangan-jangan ini perutnya.
Kan gak lucu, Shell.
Kalau lo masuk TV.
Lo habis dimakan anaconda kan gak lucu.
Ya, biar at least ya.
Lu pernah lihat ular gede lah, Shell?
Banyak banget perasaan di sini.
Lu gak pernah belajar dari kesalahan.
Lo.
kenapa gue ketemu yang asli
gue gak mau

mas brita seorang michelle dimakan ular

Berita seorang Michelle dimakan ular.

gak mau gue
gak mau gue
Siapa sih udah lakuin ini ke gua? Tolong!
Gue bakal bayar berapapun buat kalian, please.
Dalam situasi kayak gini pun dinosaurus tetap aja ngira duit itu segalanya ya.
Biar tahu rasa lo.
Ketulah niat buruk lo sendiri.
Lu mau ngambil uang gua, semua kain gua silahkan.
Aduh, gua nggak bisa gerak.
Please lepasin gue, lo siapa sih ya? Gue ada salah apa sama lo?
Mamam tuh niatan jadi superhero.
Siapa sih aku ini?
Saurus nih gue jadi.
Susulin si kerupuk kulit. Gue harus segera ke